Kembali lagi di Good Morning. Enak ya lagunya.
Enak ya lagunya Ran ini ya.
Untuk joget pagi-pagi, tapi pasti nggak seasik jogetnya Ibu Menteri Kelautan.
Dan Perikanan Susi Pudjiastuti yang kembali mengundang perhatian dengan aksi jogetnya di atas kapal.
Seperti biasa ya, aksi Bu Susi ini pun mengundang reaksi berbagai kalangan termasuk netizen.
Ya, gimana nggak mengundang perhatian ya, kali ini Bu Susi ini terekam kamera tengah asik berjoget di atas kapal.
Kita lihat aksinya, Bu.
Sebenarnya tidak ada yang aneh saat seseorang berjoget dengan diiringi lagu lawas The Beatles.
I Want to Hold Your Hand seperti yang satu ini.
Tapi kalau yang joget adalah Menteri Perikanan dan Kelautan Susi Pujiastuti.
Ternyata menuai reaksi berbeda.
Video berdurasi kurang dari 1 menit ini memperlihatkan bagaimana Bu Susi berjoget dengan lincah.
Diiringi lagu kesukaannya.
Mulai dari ungkapan nyeleneh hingga komentar yang mengatakan Susi Pudjiastuti adalah sosok yang energik.
Nama Susi Pujiastuti memang dikenal sebagai sosok yang nyentrik.
Sebelum video joget ini beredar, Menteri Perikanan dan Kelautan ini juga sudah lebih dulu.
Mengundang perhatian dengan kebijakan-kebijakan strategis yang dipilih.
bagaimana menurut anda

Ungkapan tenggelamkan seolah melekat dengan sosok perempuan yang satu ini.